Bagaimana tanggapan dan membaca keadilan atas putusan pelaku penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan?
Sudah bergabung dengan sejumlah narasumber dari luar studio.
Yang pertama ada Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International.
Selamat malam Bang Usman.
Selamat malam, Bung Ferdi.
Bang Usman, terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Dan juga ada Bang Saur Siagian, kuasa hukum Novel Baswedan.
Selamat malam, Bang Saur.
Oh belum, oke. Bang Saur belum tersambung.
Malam ini kita juga mengundang M. Nasir Jamil, anggota Komisi 3 Bidang Hukum DPR RI.
Belum ya, oke.
Kalau gitu sembari menunggu Bang Saur dan juga Bang Nasir untuk bergabung.
Saya ke Bang Usman dulu.
Bang Usman, kalau dari sidang awal, katakanlah di sidang tuntutan.
Kemudian narasi soal mencederai rasa keadilan ini.
Begitu sering disampaikan ya dalam kasus novel ini.
Sampai kemudian soal sidang vonis kemarin.
Bagaimana sebenarnya membaca ini, Bang? Apa yang terjadi?
Yang terjadi adalah satu proses sandiwara untuk menghadirkan proses hukum yang seolah-olah sudah selesai.
Sudah selesai dan sehingga tidak perlu lagi di dalam konteks ini.

Apa yang disajikan sebenarnya jauh dari harapan itu.
Dan memang ini lebih terkesan seperti sengaja direkayasa.
Dengan mutu yang menurut saya sangat rendah ya.
Karena meskipun lebih tinggi dari tuntutan.
Vonis tersebut juga tetap gagal meyakinkan masyarakat bahwa negara serius di dalam menegakkan keadilan untuk korban.
Walaupun tuntutannya vonisnya lebih tinggi begitu ya Bang ya? Belum cukup.
Ya enggak, pertanyaan saya, Anda yakin yang diadili itu pelakunya?
Jadi kejanggalan itu sudah sejak awal terlihat.
Karena proses hukum di kepolisian sangat lamban, tertutup, dan terkesan main-main.
Bahkan Komnas HAM juga sudah menemukan terjadinya penyalahgunaan proses.
Yang mengarah pada upaya untuk menutupi kasus ini ketimbang usaha untuk membongkarnya.
Jadi ini ironi berarti.
Teknisnya bagaimana?
Ironi berarti dari Komnas HAM juga?
Karena meskipun setelah Komnas HAM menyampaikan adanya masalah penyalahgunaan di dalam kepolisian,
Kepolisian ketika itu membentuk tim penyidikan baru, penyidikan gabungan.
Yang diklaim merujuk saran Komnas HAM.
Tapi hasilnya sama buruknya.
Bahkan unsur-unsur non polisi yang diklaim sebagai perwakilan masyarakat.
Itu tidak memiliki, tidak memperlihatkan objektivitas.
Dan itu memang bisa dimengerti karena mereka memiliki kedekatan personal dengan pimpinan kepolisian.
Rata-rata merupakan staf atau penasehat kepolisian.
Jadi ada konflik kepentingan di sana.
Dan ketimbang mendengarkan suara korban seperti Novel.
Yang sudah sejak awal mengatakan misalnya.
Ada indikasi bahwa serangan itu didalangi oleh perwira tinggi polisi.
Mereka justru sinis pada korban.
Pertama kalinya saya baru melihat ada tim pencari fakta di dalam masa reformasi.
Yang sinis pada korban.
Dan itu memperlihatkan keberpihakan mereka tidak ada pada korban.
Dan lebih mempermaklumkan apa-apa yang menjadi masalah di dalam proses hukum itu.
Sehingga laporan mereka mutunya itu di bawah standar pencarian fakta.
Ini berlaku untuk kasus kasus high profile seperti ini aja atau bagaimana, Bang Usman?
Dalam kasus pembunuhan Munir, ada juga usaha semacam ini.
Membuat satu proses sandiwara di dalam proses hukum.
Tapi keberadaan tim pencari fakta dan para anggotanya saat itu.
Berhasil membongkar atau mencium gelagat itu.
Dan menghentikannya di tengah jalan.
Sehingga tim yang memang sengaja dibentuk di dalam kepolisian untuk menutupi perkara itu.
Tidak mampu menutup-nutupinya.
Sampai akhirnya terpaksa diganti, dirombak ya, dengan penyidik-penyidik yang memang lebih baik.
Lebih punya integritas gitu.
Dan akhirnya berhasil membongkar kejahatan negara di dalam membunuh seorang Munir.
Nah, dalam kasus Novel saya kira kita belum berhasil untuk membongkar kejahatan di dalam negara itu.
Jadi bukan berarti di dalam negara tidak ada orang-orang baik.
Ada orang-orang baiknya, banyak penyidik-penyidik yang baik.
Yang justru ingin menutupi perkara ini.
Oke, oke, oke, Bang Usman, kita sampai di situ dulu. Kita akan menyapa Bang Saur. Selamat malam, Bang Saur.
Selamat malam, Bung Ferdi. Selamat malam, Bung Usman.
Ya, ada Bang Nasir juga.
Selamat malam Bang Nasir.
Selamat malam, Bung Nasir.
Sahur, terima kasih Bang. Ada Bang Usman juga, Bang Nasir.
Dengan kita sudah duluan bergabung. Ya, Mas. Oke. Apa kabar?
Oke, saya ke Bang Saur.
Bang Saur, tadi sudah didahului oleh Bang Usman bahwa kemudian sesuai dengan apa yang kalian Anda sampaikan.
Bahwa persidangan atau kasus ini penuh dengan narasi sandiwara.
Bagaimana menjelaskan ini secara sederhana, Bang?
Ya, sebenarnya ya sederhananya karena terbuka kan fakta-faktanya, Ferdi.
Kalau kita, ya tentu kan bukan kemudian kita mengintervensi putusan pengadilan dari satu sisi itu sudah jalan.
Tetapi kan kewajiban hukum kami juga sebagai pengacara Novel Baswedan memberikan kritisi karena kami tidak punya kemewahan.
Atau Pak Novel tidak punya kemewahan untuk membela dirinya karena jaksa penuntut umum.
Yang mestinya membela saudara korban, tapi malah cenderung menjadi pengacaranya daripada si terdakwa.
Nah, kan Novel berkali-kali atau kami sudah mengatakan saksi-saksi kunci nggak pernah dihadirkan.
Bahkan itu yang kita bilang, penyidik kepolisian yang dia bahkan pergi ke Singapura.
Untuk melakukan penyidikan soal kasus.
Ini bahkan di pengadilan dia sendiri menjadi pengacara daripada terdakwa.
Oke, jadi penyidik polisi ini membela terdakwa, ini fokus Anda ya berarti ya?
Bagaimana bisa begitu?
Maksud saya begini, jaksa penuntut umum, hakim tidak pernah keberatan soal pelanggaran yang sangat serius ini gitu loh, Bung Ferdi.
Bagaimana sekarang kemudian Novel merespon dengan hasil?
Kemarin, walaupun kemudian secara hukum tidak ada implikasi yang cukup mendesak begitu.
Apa apa yang klien Anda sampaikan?
Dari awal bukan berarti Pak Novel itu kan dia adalah pribadi yang sangat optimis dalam hidup.
Saya kira sudah memprediksi bahwa putusan ini yang akan seperti ini.
Jadi dia sendiri sebenarnya sudah tidak terlalu memikirkan.
Sesungguhnya putusan ini.
Cuman problemnya kan bagi dia adalah dia mengatakan kalau si terdakwa ini dihukum minimal maksimal.
Dia bilang nggak akan mengembalikan mata saya jadi berfungsi atau jadi bisa melihat.
Tetapi ada yang serius yang sesungguhnya pesan beliau.
Soal nasib pemberantasan korupsi di Republik ini, kemudian ternyata orang yang gemilang memberantasan korupsi.
Negara tidak bisa melindungi.
Inilah apa namanya keprihatinan beliau.
Dan sasarannya kan tidak hanya menyangkut Novel.
Tapi rangkaian berulang ulang yang terjadi serangan serangan kepada KPK.
Sampai detik ini kan tidak ada responnya dari kepolisian.
Ini sesungguhnya keprihatinan dia.
Bagaimana nasib pemberantasan korupsi di Republik ke depan?
Itu saya kira menjadi esensi.
Ada apa namanya?
Ada narasi ironi begitu yang tadi disampaikan oleh Bang Usman sebagai fungsi pengawasan.
Bagaimana melihat ini, Bang?
Apa yang akan dilakukan begitu?
Ya, sebenarnya ini adalah anti klimaks ya dari sebuah proses penegakan hukum.
Padahal kalau kita ikuti alurnya, itu kan penuh dengan berbagai macam cerita.
Bahkan ada pembentukan tim ya, yang melibatkan juga dari Komnas HAM dan dari pihak lainnya.
Kemudian ujungnya ini yang saya sebut dengan anti klimaks.
Dan tentu saja sebagai pengacara Bang Saur dan Mas Usman Hamid yang melihat ini.
Tentu merasa bahwa seperti sebuah sandiwara.
Sebuah sandiwara penegakan hukum di republik ini.
Tapi tentu kita menghormati proses hukum itu.
Dan memang sejak awal kalau saya mendengar Mas Novel Baswedan.
Beliau sendiri skeptis ya, ragu dengan proses peradilan ini.
Proses hukum ini.
Nah, karena itu tentu kita tidak boleh berputus asa ya.
Saya menyarankan untuk tidak berputus asa karena Tuhan itu tidak tidur.
Nah, karenanya meskipun ya tadi Bang.
Saur menyampaikan kekecewaannya dan juga Mas Usman melihat bahwa ada pelaku kejahatan di dalam negara.
Meskipun memang masih banyak yang baik.
Maka perlu dipertimbangkan untuk kemudian melakukan upaya hukum ya selanjutnya.
Dan menarik memang apa yang disampaikan oleh Novel Baswedan tadi bahwa.
Apa pun putusannya itu tidak akan mengembalikan matanya normal kembali.
Nah, kita mencoba berempati ya dengan apa yang dialami oleh Mas Novel Baswedan.
Nah, karena itu kami di DPR punya fungsi pengawasan.
Tapi pengawasan kami kan tidak bisa masuk dalam ranah penegakan hukum seperti itu.
Artinya kita mencermati, ya, mencermati tahap demi tahap.
Nah, karena itu sebenarnya juga kita harapkan kepada lembaga seperti Komisi Yudisial.
Yang bisa memantau, melihat bagaimana proses peradilan itu.
Tadi Bang Saur katakan sejumlah saksi kunci tidak dihadirkan.
Nah, itu kan menjadi pertanyaan kenapa tidak dihadirkan, apa alasan dan lain sebagainya.
Nah, karena itu saya melihat bahwa memang berbagai macam retorika yang disampaikan oleh Pak Presiden.
Bahwa kita tidak boleh kalah dengan kejahatan ya.
Tampaknya memang belum bisa direalisasikan.
Tapi di sisi lain saya juga melihat bahwa ke depan perlu sangat sangat sangat harus diperhatikan adalah.
Perlindungan terhadap aparat penegak hukum, terutama mereka yang bekerja untuk memberantas korupsi.
Ya, itu sangat penting menurut saya.
Oke, oke, Bang Nasir, kita sudah dapat poinnya.
Kita akan kembali nanti usai jeda, termasuk nanti saya akan bertanya ke Bang Usman.
Bagaimana kemudian menjawab apa yang tadi disampaikan Bang Nasir.
Aparat penegak hukum mewakili negara, menjalankan tugas negara tapi justru diperlakukan seperti ini.
Nanti dijawab, CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Kita kembali di diskusi kita malam ini masih dengan Bang Usman dan Bang Saur dan Bang Nasir di luar studio.
Bang Usman, tadi sebelum break saya sempat bertanya bahwa kemudian.
Melanjutkan apa yang disampaikan Bang Nasir.
Aparat penegak hukum begitu ya Bang ya, mewakili negara, menjalankan tugas negara.
Lalu diperlakukan seperti ini kontradiktif sekali dengan narasi bahwa hukum adalah menjadi panglima di negeri ini.
Bagaimana bisa kemudian optimisme ini masih kita bisa peroleh, Bang?
Kalau kita dipertontonkan dengan permasalahan yang ya seperti yang kemarin.

Halo.
Ya, hampir sulit untuk melihat sisi optimis dari perkara ini ya.
Karena fungsi-fungsi kontrol dari kelembagaan negara sendiri nggak ada.
Bahkan di DPR sendiri saya kira Komisi 3 juga tidak berfungsi di dalam mengontrol jalannya kasus novel ini.
Beda dengan ketika kasus Munir di masa lalu, Komisi 3 misalnya dengan Komisi 1 membentuk tim pencari fakta gabungan dan ikut melakukan proses pemanggilan.
Nah, kenapa itu berbeda?
Karena di dalam kasus Munir tidak ada relatif tidak ada pertentangan antara apa yang dilakukan oleh Munir dengan DPR ketika itu.
Dan dalam kasus Novel, DPR menempatkan diri juga sama dengan polisi.
Berhadapan hadapan dengan KPK.
Sehingga terlihat sekali tidak terlalu banyak minat DPR untuk memastikan serangan terhadap KPK itu dipersoalkan, dibongkar.
Dan itu tampak dalam tahun-tahun terakhir itu.
Dan itu sebabnya pula DPR bersama pemerintah dan nyaris tanpa oposisi, tanpa kontrol, bahkan dari partai yang klaim oposisi juga seperti burung beo aja menurut saya.
Ikut dengan menyetujui seluruh undang-undang yang diprotes oleh gerakan mahasiswa.
Yang diprotes oleh banyak kalangan akademisi atau kalangan aktivis yang mendalami masalah-masalah itu.
Dari mulai Undang-Undang KPK sampai dengan Undang-Undang Mineral dan Batubara.
Dan yang terakhir Undang-Undang Cipta Lapangan Kerja.
Kalau meminjam istilah istilah para sarjana yang belakangan ini banyak menyoroti situasi Indonesia.
Situasi kita sekarang ini dikuasai oleh oligarki partai dan oligarki elektoral.
Mereka yang mengontrol jalannya proses pemilu dan kemudian mengendalikan proses pengambilan keputusan negara untuk kepentingan-kepentingan partisan mereka gitu.
Yang bersifat ekonomi maupun politik.
Dalam kerangka itu KPK dianggap sebagai penghambat, sebagai kendala.
Sehingga yang kita saksikan adalah pelemahan KPK lewat Undang-Undang KPK dan juga lemahnya perhatian terhadap KPK yang mengalami serangan berkali-kali.
Sebutkan aja ada satu kasus atau tidak yang dibongkar.
Entah itu peletakan bom di depan rumahnya pimpinan KPK atau sekitar 12 kali serangan terhadap para penyidik KPK.
Yang handphonenya dirampas, yang laptopnya dirampas, yang diintimidasi, yang bahkan disempat diculik.
Itu semua luput dari perhatian dewan.
Karena saya kira di dalam konteks itu kontrolnya tidak berjalan.
Jadi kalau Pak Nasir tadi mengatakan Tuhan tidak tidur, itu betul.
Yang tidur ini DPR menurut saya. Ini jadi soal.
Jadi kontrolnya itu nggak hidup, nggak dioptimalkan untuk bisa mengontrol jalannya proses hukum dalam kasus Novel ini. Oke.
Oke, saya langsung ke Bang Nasir. Bang Nasir menjawab ini bagaimana?
Karena kalau saya tidak salah kan dulu DPR juga kencang tuh untuk mendesak penyelesaian kasus ini.
Ada tidak kemudian nanti nih akan dipanggil lagi di pihak-pihak berkepentingan untuk kemudian didengar komentarnya bagaimana?
Begini, tentu saja dinamika politik di DPR.
Itu berbeda ya dengan institusi lain dan di luar DPR.
Sehingga saya terima kasih kalau tadi Mas Usman mengkritik ya, terutama kami yang berada di luar pemerintahan.
Tapi dalam rapat-rapat kerja dengan Kapolri, ya, dengan Jaksa Agung, Komisi 3, beberapa anggota Komisi 3 selalu memberikan penekanan soal kasus Novel Baswedan ini.
Tapi memang berbeda ya.
Dikatakan oleh Mas Usman terkait dengan kasus yang menimpa almarhum Munir misalnya.
Nah, karena itu saya pikir ya tidak cukup DPR sebenarnya yang bisa mengontrol ini.
Kita sudah memberikan kekuasaan ya untuk mengawasi peradilan.
Nah itu, nah makanya mereka ya kita gesa ya untuk menilai ini semuanya.
Jadi proses-proses hukum ya itu memang harus kita hormati.
Nah, karena itu tadi saya katakan.
Kalau memang tidak puas, ya, maka upayakan hukum. Bahwa kritik, ya.
Saya pikir memang bukan hanya Mas Novel Baswedan ya, bukan hanya penegak hukum di bidang pemberantasan korupsi yang mengalami hal-hal seperti ini.
Tapi juga ada penegak hukum, apakah kepolisian, kejaksaan, bahkan juga pejabat di lingkungan Kementerian Hukum dan HAM juga pernah mengalami hal yang sama.
Selatan.
Oke, Bang Nasir, ada agenda Bang untuk nanti kemudian dipanggil pihak-pihak terkait yang punya kepentingan soal kasus ini, bagaimana nanti?
Saya belum tahu pasti ya, karena itu semuanya kewenangan pimpinan.
Baik pimpinan DPR maupun pimpinan Komisi 3 terkait mereka melihat putusan ini.
Nah, karena itu kita tidak ikut campur dalam soal putusan itu.
Nah, tentu saja Komisi 3 tentu masa sidang yang akan datang ya.
Kita lihat bagaimana.
Kemudian Komisi 3 menyikapi ini.
Oke. Kita break dulu sebentar, nanti saya akan kembali ke Bang Saur untuk kemudian menanyakan bagaimana upaya-upaya lain yang akan dilakukan selain klien Anda mengatakan bahwa kritik masih akan tetap disampaikan dengan cara apa pun.
Kalau memang itu harus disampaikan baik kepada pemerintah.
Kita akan break sejenak.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Kita kembali ke diskusi kita malam ini. Saya langsung ke Bang Saur. Bang, masih dengan kita, Bang ya?
Ya, Bang, walaupun kemudian Novel mengatakan vonis atau putusan pengadilan ini tidak akan merubah apa pun, tapi kemudian tidak akan menyurutkan semangatnya untuk tetap menjadi penegak hukum begitu.
Ataupun juga kritik serta masukan kepada pemerintah.
Ini juga akan masih terus.
Dilakukan kalau memang ada yang keliru. Bagaimana kemudian bisa memahami ini, Bang? Semangat seperti ini yang ingin disampaikan ke Novel, apa yang bisa kita ambil pesannya?
Dalam proses hukumnya kan korban kan diwakili oleh jaksa penuntut umum.
Tapi kan komunikasi kita sendiri tidak pernah bisa dan kami tidak tahu apakah mau menerima putusan ini.
Kalau kita dengar kemarin kan mereka.
Sedang berpikir-pikir. Artinya kalau mereka menerima ini sudah ingkrah. Artinya kasus ini apa namanya sudah mempunyai kekuatan hukum yang tetap gitu ya.
Novel itu kan tahun lalu mendapatkan penghargaan internasional yang diberikan di Malaysia.
Nah, saya bersyukur kawan-kawan Amnesty International karena kita sudah meratifikasi undang-undang anti korupsi.
Setidaknya karena kita bagian dari internasional, saya kira juga.
Kawan-kawan Amnesty International juga sudah berpikir.
Tapi bukan tidak tertutup.
Kemungkinan juga kita akan juga melakukan upaya hukum yang lain.
Setidaknya sekalipun kami sesungguhnya agak pesimis soal bagaimana peradilan kita, apakah bisa kita harapkan seperti putusan yang sekarang.
Tapi seperti dibilang tadi rekan Nasir, paling tidak masih ada perlawanan.
Hanya peradilan yang kita sebut peradilan formal.
Yang sandiwara ini yang melegitimasi atau menutup aktor yang sesungguhnya.
Pertama kepada Novel kan tahun 2012 waktu menetapkan saudara Joko Susilo.
Waktu apa namanya Korlantas.
Tiba-tiba ditetapkan dia sebagai tersangka yang sekarang populer, yang digoreng-goreng.
Kasus sarang burung walet yang 8 tahun sebelumnya.
Oke, Bang Saur, artinya kemudian apa pun itu ini tidak akan menjadi presiden buruk terhadap penegakan hukum di Indonesia ya Bang ya?
Kasus-kasus seperti ini ya.
Jadi artinya bagi Novel dari awal dia bilang begini, ini mungkin juga saya merinding.
Waktu dia diserang, saya ketemu sama dia satu jam kemudian di rumah sakit.
Bang, dia bilang gini, ini sudah takdir.
Artinya ada secara aspek spiritual nggak kita ragukan lagi kepada Novel sesungguhnya.
Sayang sekali Bang ceritanya.
Bung Usman menyebutkan.
Ada bom di komisioner.
Saya masih ingat dulu itu Kapolri berjanji, karena kita dengar di komisioner sendiri dan Kapolri.
Tidak lewat 3 bulan kasus ini pasti terungkap.
Akan disebut tanggalnya.
Tapi sampai detik ini tidak pernah.
Tetapi tadi Usman mencoba mengkritisi kawan-kawan di DPR.
Yang sangat memanjakan kawan-kawan polisi ini kemudian merasa mereka sendiri kemudian bisa melakukan apa.
Kita kunci di sana.
Kita berharap kemudian kasus kasus seperti ini tidak menjadi presiden buruk terhadap penegakan hukum di Indonesia.
Dan kita masyarakat berhak mengawal dan juga kritik serta masukan terhadap pemerintah ini juga harus tetap kita sampaikan secara benar.
Terima kasih Bang Saur, Bang Usman dan juga Bang Nasir.
Sudah bergabung dengan kita malam ini.
Cnn Indonesia.
Newscast segera kembali.